Terima kasih sebelumnya.
Ayahanda Prabu sudah mau menerimaku.
Ini terkait Jaya Katwang, Ayahanda Prabu.
Aku mendapat beberapa bukti.
Jaya Katuang hendak memberontak terhadap Singosari.
Aku tidak percaya.
Tidak mungkin memberontak.
Kau menyebut bukti penambahan jumlah pasukan yang
Lepaskan penutup wajahmu.
Apa maksud dari semua ini?
Kami sedang berlatih, Ayahanda Prabu.
Untuk kemungkinan adanya serangan.
Aku tidak percaya.
Membutuhkan persiapan seperti ini.
Kalaupun ada perintah.
Harus datang dariku.
Ayahanda Prabu atas kelancanganku.
Tapi yang aku lakukan.
Semata-mata hanya ingin menjaga keselamatan Singosari.
Ini kesempatan terakhir.
Kalau sampai aku mendengar.
Ada tindakan darimu.
Aku tidak akan segan-segan.
Ada apa kamu datang kemari?
Maafkan aku, Nari Rati.
Maafkan aku mengenai kejadian tempo lalu.
Aku tidak ingin melihat wajahmu lagi.
Sebelum aku hancurkan muka mulusmu itu.
Matilah kau, Nari Rati.
Aku sudah menyerangmu menggunakan cangkul.
Tidak perlu berlutut seperti itu.
Lupakanlah Pak Lastri.
Yang lalu biarlah berlalu.
Aku sudah memaafkanmu.
Terima kasih, Nari Rati.
Kita harus segera masuk.
Untuk menyelamatkan Ayahanda Prabu dan juga Gayatri.
Kanda Wijaya datang menghadap.
Untuk memberikan kabar pada Ayahanda.
Sebaiknya kau sendiri yang menjelaskannya.
Terima kasih sebelumnya.
Ayahanda Prabu sudah mau menerimaku.
Ini terkait Jaya Katwang, Ayahanda Prabu.
Aku mendapat beberapa bukti.
Jayakatwang hendak memberontak terhadap Singosari.
Aku tidak percaya.
Tidak mungkin memberontak.
Kau menyebut bukti.
Penambahan jumlah pasukan.
Yang melebihi batas wajar.
Untuk sebuah negara bagian.
Penambahan jumlah pasukan.
Atas prakasaku sendiri.
Dan semua yang dilakukan Jayakatwang.
Apa maksudmu menyampaikan semua ini, Dia Wijaya?
Dan mengapa Gayatri harus menemani?
Apakah kau seorang pengecut?
apakah kau seorang pengecut
apakah kau seorang pengecut
Gayatri harus menemani.
sehingga gayatri harus menemani
Kau benar-benar memanfaatkan putriku.

Ampun, Ayahanda Prabu.
Bukan seperti itu yang aku maksud.

jadi apa maksudmu

Menganggap masalah gelang-gelang ini sungguh rumit dan berbahaya.
Ya.
Dan karena itu,
Aku meminta Dinda Gayatri untuk menemani. Kau jangan memfitnah Jayakatwang, Dyah Wijaya. Jika kau masih
Mencoba mengadu domba aku dengan Jayakatwang, maka aku tidak akan segan-segan untuk menghukummu.
Ucapkan itu. Ayahanda Prabu.
Kenapa kamu teriak-teriak seperti ini? Ayahanda Prabu, di mana Kakang Ardaraja?
Raja. Dia pergi menghadang pemberontak di wilayah selatan. Ada apa? Pasukan gelang-gelang jumlahnya
Ribuan Ayahanda Prabu.